Sabtu pagi Indonesia kembali kedatangan batch ketiga vaksin dari jalur multilateral, yaitu jalur COVAX Facility berupa vaksin jadi AstraZeneca.
Jumlah vaksin AstraZeneca dalam bentuk vaksin jadi sebesar lebih dari 1.300.000 dosis vaksin.
Sebelumnya, sebanyak 55.300 dosis vaksin AstraZeneca sudah tiba pada kedatangan batch ketiga tahap awal.
Hingga Sabtu siang, jumlah vaksin AstraZeneca di batch ketiga berjumlah 1.444.900 dosis vaksin jadi.
Sehingga total keseluruhan dosis vaksin jadi AstraZeneca dari batch pertama adalah 6.410.500 dosis vaksin jadi.
Bahwa Indonesia dapat kembali menerima batch ketiga vaksin dari jalur multilateral, yaitu dari COVAX Facility.
Jumlah vaksin AstraZeneca dalam bentuk vaksin jadi yang tiba pada pagi ini adalah sebesar 1.389.600 dosis.
Di samping itu, pada tanggal 6 Mei 2000.
Telah mendahului tiba 55.
300 dosis vaksin AstraZeneca.
Dengan demikian, maka jumlah vaksin batch ketiga yang diterima pada minggu ini dari COVAX Facility adalah sebesar 1.

Total vaksin AstraZeneca dari jalur COVAX atau jalur multilateral yang telah sampai dan tiba di Indonesia adalah sejumlah 6.410.500 dosis vaksin jadi.
Rekan-rekan media yang saya hormati.
Jika kita hitung secara keseluruhan,
Dengan ketibaan vaksin.
Pada pagi hari ini.
Indonesia telah mengamankan 75.910.500 dosis vaksin.
Dengan rincian sebagai berikut.
Kemudian Sinopharm sebesar 1 juta dosis.